Corona makin gawat, PPKM darurat pun diperketat.
Dan kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Assalamualaikum, selamat malam Pak Anies.
Pak Anies, sidak yang dilakukan di wilayah perkantoran.
Selamat malam, Pak.
Sidak yang dilakukan di wilayah perkantoran kemarin ini juga ditanggapi beragam oleh warganet.
Pihak perusahaan juga sudah buka suara.
Bahkan Polda Metro Jaya akhirnya sudah menetapkan juga 3 orang tersangka nih Pak ya.
Terhadap pelanggaran PPKM darurat.
Bagaimana proses hukum selanjutnya bagi mereka?
Dan bagaimana kemudian temuan-temuan yang didapatkan dari proses sidak yang juga tadi dilakukan pagi hari, Pak?
Mbak Mevri dan para pemirsa semua, tujuan kami bukan melakukan penghukuman.
Tujuan kami adalah melakukan perlindungan kepada semua.
Karena itu, ini bukan sekedar soal hukum, bukan soal pasal.
Ini soal kemanusiaan.
Ini soal penyelamatan sesama manusia.
Jadi, kepada semua pihak saya mengajak untuk ambil tanggung jawab.
Jadi ketika kita bicara tentang perusahaan.
Dan itu jangan hanya bicara tentang pasalnya.
Pasalnya mengatakan tentang sektor apa.
Lihatlah di tempat Anda bekerja.
Bila itu berisiko.
Maka ambil langkah untuk melindungi pekerjanya.
Karena kita ini kalau cuma sekedar mencari rongga di dalam peraturan.
Pasti ketemu rongganya.
Apa saja bisa dicari.
Masalah kita adalah apakah ada kemauan untuk melindungi atau tidak.
Itu saya mengajak kepada semuanya.
Para pemilik perusahaan, para pimpinan perusahaan.
Apa pun sektor Anda, lindungi karyawannya.
Karena pada saat ini kita sedang dalam situasi wabah yang luar biasa.
Hari ini di Jakarta, yang kita khawatirkan terjadi 100 ribu kasus.
100 ribu kasus aktif.
Artinya ada 100 ribu orang yang hari ini berstatus positif COVID, tidak.
Dan mereka ini membutuhkan pelayanan kesehatan.
Tertinggi yang pernah kita hadapi bulan Februari dahulu itu hanya 27 ribu.
Waktu itu saja sudah rasanya tinggi.
Sekarang angka 27 ribu itu hanya seperempat dari yang sedang kita hadapi.
Jadi, buat semuanya, saya ingin mengingatkan.
Ini bukan sekedar soal peraturan.
Ini adalah soal keselamatan.
Jangan kita merendahkan diri kita semua dengan hanya berbicara soal.
Oh, ini sesuai aturan atau tidak pertanyaannya.
Anda membuat.
Risiko tidak pada orang lain.
Anda sedang menyelamatkan orang lain atau tidak?
Anda melindungi orang lain atau tidak?
Karena aturan saja tidak akan cukup kalau tidak ada kemauan.
Saya meminta kepada semuanya.
Mari kita ambil tanggung jawab.
Yang bisa membuat peraturan di tempat bekerja.
Buat aturan untuk melindungi sesama.
Semua yang bekerja pulang selamat.
Mereka yang di rumah tidak ingin pulang.
Ingin didatangi orang yang tertular.
Dan kita sekarang ini.
Jakarta sudah menyaksikan bulan Juli saja.
Baru tanggal 7, baru 7 hari.
13 medis meninggal di Jakarta.
Selama tahun 2020 itu 18 orang.
Dalam 7 hari ini 13 tenaga medis.
Dan mereka sudah divaksin.
Artinya kita berhadapan dengan varian virus yang berbeda.
Yang risikonya tinggi.
Jadi ketika saya mengatakan.
Ketika saya sidak kemarin.
Anda tidak bertanggung jawab.
Karena memang kita sudah berhadapan dengan masalah yang serius.
Ini berbeda dengan yang kita hadapi sebelumnya.
Jadi, Mbak Mevri dan semuanya.
Kita sedang berhadapan dengan situasi extraordinary.
Tinggallah di rumah.
Selamatkan diri Anda.
Selamatkan keluarga Anda.
Dan selamatkan orang-orang yang bekerja untuk Anda.
Karena para karyawan ini.
Mereka akan ikut pada aturan perusahaan.
Karena itu buatlah aturan perusahaan yang berdasarkan pada prinsip kemanusiaan.
Pada prinsip perlindungan sesama.
Bukan sekedar mentaati, mencoba mencari rongga.
Di dalam peraturan gubernur, peraturan daerah, peraturan pemerintah.
Instruksi Menteri Dalam Negeri.
Bukan sekedar cari rongga itu.
Tapi cari caranya untuk menyelamatkan saudara-saudara kita.
Kalau kegiatannya harus jalan karena kritikal dan esensial.
Maka cari caranya itu bisa berjalan dengan orang dilindungi.
Jadi, saya pernah ditanya, apa Pak prioritasnya saat ini?
Nomor satu adalah keselamatan.
Nomor dua adalah keselamatan.
Nomor tiga adalah keselamatan.
Itulah prioritas utama kita semua.
Jadi saya ingin tegaskan.
Kalau soal hukumnya sudah ada aturannya.
Bahkan pihak kepolisian sudah memproses pidana.
Ini pesan kepada semua.
Apabila Anda mengambil sikap yang berisiko pada keselamatan orang.
Maka bisa terkena hukum dan proses pidana bisa berjalan.
Sekarang sudah dilakukan.
Jadi saya mengajak pada semuanya.
Tidak perlu kita bicara soal hukum pidananya saja.
Tapi bicaralah tentang kemanusiaan.
Apakah saya termasuk yang mengorbankan anak buah saya?
Atau saya termasuk orang yang menyelamatkan anak buah saya?
Dan bagi mereka yang bekerja.
Yang diharuskan bekerja.
Dan Anda tahu sektornya tidak harus bekerja.
Atau di tempat Anda bekerja berisiko.
Tadi sudah disebutkan mengenai daki.
Lalu dengan aplikasi Jaki itu.
Identitas Anda akan dilindungi.
Bila Anda merasa perlu untuk mengambil gambar.
Maka lakukanlah pengambilan gambar secara baik.
Sehingga tetap bisa diproses.
Tapi identitas Anda tetap terlindungi.
Kami akan melindungi identitas itu.
Dan perusahaan yang melakukan pemberian sanksi kepada pelapor.
Justru perusahaannya akan kita proses.
Baik, ditutup berarti ya Pak ya.
Kalau sampai ada karyawan atau pelapor begitu.
Melaporkan melalui Jaki.
Namun ternyata mereka malah mendapatkan surat teguran.
Oleh pihak kantornya.
Berarti nanti akan ada tindakan tegas.
Berupa penutupankah juga, Pak?
Atau seperti apa terhadap kantornya?
Seperti yang kemarin.
Yang tidak berada di dalam sektor esensial.
Karena itu merupakan agen properti.
Ya dia harus tutup.
Nah, mereka yang termasuk sektor esensial diberikan sanksi penutupan selama 3 hari.
Karena pelanggaran ini.
Dan semua itu bila berulang.
Bisa izin usahanya kan bisa izin usahanya dicabut.
Dan saya ingin ingatkan kepada semua.
Jangan sampai kita pada diri sendiri menetapkan work from home.
Tapi pada anak buah menetapkan work from office.
Anak buahnya dibiarkan mengambil risiko.
Sementara pimpinannya justru berada di rumah.
Ini bukan tindakan yang tepat.
Ini bukan tindakan yang beradab.
Tunjukkan sikap tanggung jawab.
Bila Anda memilih bekerja di rumah karena takut atas risiko.
Maka anak buah Anda juga harus dilindungi.
Jadi saya ingin memberikan pesan pada semuanya.
Karena kita ini di rumah-rumah.
Di tempat kerja.
Dan buat yang di rumah sama.
Pada orang tua, pada anak-anak.
Apakah yang pergi dari rumah?
Memang ada kebutuhan mendesak.
Ada kebutuhan mendasar.
Kalau tidak ada yang mendesak,
Tidak ada yang mendasar.
Bila ada kebutuhan yang mendesak mendasar.
Silakan pergi, selesai urusannya, kembali lagi.
Jadi ini adalah masa.
Di mana risiko penularan.
Benar.
Pak Mevri, saya berikan ilustrasi.
Kita menyebutnya peningkatannya eksponensial.
Eksponensial itu artinya apa?
Eksponensial itu artinya.
Kasusnya itu bukan bertambah.
Jadi lain dengan tambah kasusnya berapa?
Tambahnya adalah 20, 30 kasus.
Ini tidak, ini dua kali lipat.
Setiap 8 hari.
Jumlah kasus aktif meningkat dua kali lipat.
Jadi, sebagai ilustrasi.
Maka 8 hari yang lalu.
Kemudian 16 hari yang lalu.
Jadi setiap 8 hari naik dua kali lipat.
Dan muara legal itu artinya apa?
Ini bukan angka statistik.
Ada, ini adalah.
Saudara-saudara kita yang terpapar.
Pemulasaraan atau pelayanan jenazah.
Dengan protokol COVID.
Ini saya ambilkan data.
Jam 3 tadi.
Nanti jam 6 ini ada keluar datanya lagi.
Sampai jam 3 itu.
Kita membuat 238 liang kubur.
Dari jam 6 pagi sampai dengan jam 3 sore.

Penambahan liang kubur.
Itu berbeda dengan seperti kita membangun rumah.
Kita membangun jalan.
Itu semua kita syukuri sebagai prestasi.
Kalau membangun liang kubur itu tanda bahaya.
Dan di Jakarta ini.
Per hari ini.
Orang yang dimakamkan.
Dengan prosedur COVID.
Itu 24.009.
Orang. 24.009 orang ini adalah nyawa ya Pak.
Dengan protokol COVID. Ya.
Ini saudara kita.
Jadi saya ingin ingatkan pada semua.
Kalau melihat di televisi ada gambar-gambar, ini bukan film.
Ini bukan fiksi.
Jadi, saya tegaskan kepada semuanya.
Ikuti prinsip kemanusiaan.
Lindungi keluarga Anda.
Lindungi diri Anda.
Lindungi tetangga Anda.
Lindungi kolega Anda.
Lindungi sampai pandemi ini lebih terkendali.
Kita saling melindungi sampai pandemi ini bisa lebih terkendali. Lakukan semua untuk menyelamatkan sesama. Baik.
Lakukan semua upaya untuk menyelamatkan sesama.
Melalui berbagai sektor pastinya ya Pak ya.
Pak Anies, ini yang satu hal yang menarik juga kemudian.
Ada anggota DPRD DKI Jakarta.
Fraksi PDIP Gilbert Simanjuntak ini juga meminta nih Pak Anies.
Untuk juga melakukan sidak di tempat-tempat ibadah.
Karena dinilai rumah ibadah juga berpotensi menjadi klaster penyebaran.
Jika tidak taat dengan protokol.
Apalagi sesuai aturan memang harusnya ditutup total ya Pak ya.
Bagaimana tanggapan Anda terkait dengan hal ini?
Operasi kita dilakukan di semua tempat.
Apalagi di tempat-tempat di mana orang berada dalam ruangan dalam waktu yang panjang.
Kenapa kantor itu kemarin diperiksa?
Orang dalam di kantor bukan 5 menit, 10 menit.
Orang di kantor itu berjam-jam.
Bahkan banyak yang sampai overtime.
Interaksinya panjang, maka risikonya menjadi lebih tinggi.
Ruangnya tertutup lebih tinggi lagi.
Apalagi bila di situ disertai dengan kegiatan makan bersama.
Lebih lengkaplah itu resep untuk terjadinya penularan.
Jadi, kita lakukan di semua tempat.
Jadi ingin ingatkan kepada seluruh masyarakat.
Ini saatnya kita bersatu.
Boleh pandangan politik berbeda-beda.
Boleh latar belakang beda.
Ini saatnya kita bersatu, bekerja bersama.
Karena virusnya tidak berpolitik.
Virusnya tidak kenal pandangan politik.
Membuat semua kita menghadapi masalah yang sama.
Karena itu umat manusia harus bersatu.
Warga Jakarta, warga Indonesia bersatu.
Di bawah pimpinan siapa?
Di bawah komando Presiden Republik Indonesia, Bapak Joko Widodo.
Beliau yang pimpin.
Kita semua laksanakan PPKM darurat ini.
Dan Presiden sudah menugaskan kepada.
Menko Maritiman dan Investasi.
Untuk menjadi pegang komando di dalam PPKM darurat di Pulau Jawa.
Kita ikuti semua itu sebagai satu kesatuan.
Saat ini hentikan semua perbedaan.
Kita semua kerja bersama-sama melawan COVID.
Yang COVID-nya tidak melakukan pembedaan.
Dia kenai siapa saja.
Yang kerja di kantor, yang kerja di rumah sakit.
Bahkan mereka yang di rumah yang tidak pernah bepergian.
Dibawa oleh keluarganya yang pulang.
Nenek terpapar, kakek terpapar.
Dan saya menyaksikan terlalu banyak.
Peristiwa orang yang di rumah bahkan baik tadi malam.
Usianya 87 tahun.
Di rumah 1,5 tahun.
Tidak pernah bepergian.
Tapi ada cucunya yang pergi.
Nah, apa yang terjadi? Komplikasi yang luar biasa.
Kita saat ini harus bersatu.
Dan bila Anda melihat ada pelanggaran,
Maka tegur, laporkan.
Tegur dan laporkan bisa menggunakan aplikasi Jaki ya Pak ya. Bahwa.
Kita kerja bersama menghadapi musuh yang sama.
Yaitu SARS-CoV-2 yang menyebabkan penyakit COVID-19.
Kita sama-sama kerja bersama untuk bisa melawan virus corona.
Yang tidak tampak tapi itu menyerang siapa pun yang ada.
Jumlah tenaga kesehatan juga banyak yang berguguran.
Rumah sakit juga tempat tidurnya makin terisi penuh.
Pak Anies di bulan Juli ini.
Peak kasusnya juga tinggi.
Boleh singkat saja, Pak.
Apa persiapan untuk menghadapi skenario terburuk?
Yang mungkin akan dihadapi DKI Jakarta dalam melawan COVID-19 ini?
Ini harus dikerjakan dua-duanya.
Kalau saya berikan gambaran ilustrasi nih.
Ini seperti ada atap rumah bocor.
Lalu jangka pendek kita siapkan ember untuk menampung kebocoran itu.
Lalu airnya makin banyak, embernya dibesarin.
Tapi jangan lupa lubang di atapnya harus ditambal.
Dengan melaksanakan AM di masyarakat dan kami 3T.
Kami lakukan testing ditingkatkan, tracing ditingkatkan untuk menemukan mereka yang positif.
Lalu mereka diisolasi dan dapat treatment.
Masker, menjaga jarak, cuci tangan, menjauhi kerumunan dan mengurangi mobilitas.
Jadi 5M 3T itu menambalnya.
Itu harus kita kerjakan.
Kami sudah siapkan nih untuk menampungnya.
Perluas daya tampungnya.
Tempat isolasi ditambah.
Kemudian tempat untuk perawatan ditambah.
Jadi sekarang itu semua ditambah.
Harapannya nanti air yang bocor tadi itu, orang-orang yang menjadi korban COVID itu bisa tertangani.
Tapi ini semua ada batasnya.
Kita menyaksikan jumlah oksigen, jumlah tabungnya, kemudian tenaga medis.
Semua ada batasnya.
Menambah kamar itu mudah.
Tapi menambah tenaga medis itu tidak mudah sama sekali.
Sama sekali tidak mudah.
dan beda tahun lalu
Beda tahun lalu.
Tahun lalu kami di Jakarta masih bisa mengundang tenaga medis dari berbagai wilayah untuk datang ke Jakarta.
Hari ini berbagai wilayah menghadapi masalah yang sama.
Kami tidak mungkin untuk mengundang mereka yang sedang bekerja menangani kasus COVID juga di tempatnya.
Jadi saat ini mari kita tambal nih bocornya.
Terutama mengurangi mobilitas.
Kita memiliki data dari pelajaran kita selama 1,5 tahun.
Pada saat mobilitas penduduk tinggi, dilihat dari mana?
Dilihat dari pergerakan penduduk.
Sekarang ada alat.
HP ini merupakan alat untuk kita bisa mengetahui pergerakan penduduk.
Dari situ kita melihat semakin banyak warga bepergian keluar rumah, semakin tinggi tingkat penularan kasus.
Semakin banyak warga tinggal di dalam rumah, berkurang dari luar rumah, maka berkurang pula kasusnya.
Nah, 3 hari ini kita menyaksikan.
Jakarta kegiatan di luar rumahnya mulai lebih berkurang dibandingkan pekan yang lalu.
Nanti dampaknya baru terlihat 10 hari yang akan datang.
Hari yang akan datang.
Jadi kalau kita lihat angka hari ini, misalnya hari ini kasus aktif yang tambah positif ditemukan 9.000.
Angka 9.366 ini adalah orang yang terpaparnya 10 hari yang lalu, 14 hari yang lalu.
Jadi kalau hari ini kita menurun kegiatannya, mobilitas, maka angkanya baru akan terlihat 10 hari yang akan datang.
Berbeda dengan menutup jalan atau menutup pintu air. Begitu ditutup langsung berhenti alirannya.
Tapi kalau ini tidak, begitu kita dikurangi masih perlu waktu 10 hari sampai 2 minggu baru terlihat dampaknya.
Benar-benar perlu kolaborasi berarti ya Pak Anies ya, kolaborasi.
Kecuali ada keputusan mendesak dan mendasar.
Kolaborasi dari semua pihak harus dilakukan, masyarakatnya harus patuh.
Pemerintah juga terus berupaya melakukan 3T.
Karena lagi-lagi Jakarta adalah kota kolaborasi, jadi ini saatnya kita sama-sama diuji ya agar bisa bangkit lagi Jakartanya.
Terima kasih banyak Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan sudah bergabung bersama kami malam hari ini di CNN Indonesia Connected.
Sehat selalu, Pak.